Jawa Timur kembali menghadapi peningkatan angka kasus positif COVID-19 signifikan.
Setiap hari terjadi penambahan puluhan kasus.
Per 27 November, penambahan kasus mencapai
Dari sebelumnya, angka kasus sebesar 59.800 menjadi 60.190 kasus.
Koordinator Rumpun Kuratif Gugus Tugas COVID-19 Jatim, Joni Wahyu Hadi mengatakan,
Pihaknya saat ini sedang melakukan audit terkait penyebab peningkatan.
Dan bersiap mengambil langkah strategis untuk pengendalian.
Sejumlah rumah sakit juga sudah mengalami peningkatan pelayanan COVID-19. Kalau case-nya makin naik, maka tentu yang menjadi beban adalah
Isolasi, ruang karantina ya. Hari-hari ini Rumah Sakit Sutomo memang bornya meningkat. Ya, beberapa minggu yang lalu bor kita itu 30, 40 sudah bisa relaksasi, yang kita rawat sampai hanya 60.

Epidemiolog Universitas Airlangga mengatakan,
Tingginya angka kasus Jatim harus dibarengi dengan upaya testing masif.
Untuk mengukur angka secara akurat.
Selain itu, daerah dengan angka kasus rendah pun tidak boleh diabaikan.
Nah, kalau memang
Pertambahan kasusnya itu selama ini rendah.
Dan itu yang menyebabkan akhirnya zona merah turun menjadi oranye.
Tapi itu tidak didasarkan pada jumlah testing yang memadai.
Berarti sebenarnya pertambahan jumlah kasus yang rendah itu kan semu.
Lebih banyak lagi yang tidak terdeteksi.
Nah, yang tidak terdeteksi inilah yang kemudian menularkan ke masyarakat.

Epidemiolog menilai meningkatnya angka kasus di Jatim bahkan nasional.
Dipicu oleh mobilitas sosial yang tinggi.
Dan mulai abainya masyarakat pada protokol kesehatan.
Eka Rima, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.